Dan kini kita akan mengikuti sejumlah informasi terkait COVID-19 di Indonesia.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 6.189 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 617.820 kasus.
Pasien sembuh bertambah 4.460 orang hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 505.836 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 166 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 18.819 jiwa.